Saudara, sebuah mobil pameran di Mall kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara menabrak tembok.
Dalam video yang tersebar di media sosial itu usai menabrak tembok.
Seorang bocah laki-laki terlihat dikeluarkan dari tempat kemudi.
Dari video yang diunggah di media sosial, terlihat mobil jenis SUV itu masih dalam keadaan hidup.
Setelah menabrak tembok. Mobil melaju karena seorang anak bermain di jok kemudi mobil.
Diduga bocah tersebut menginjak gas sehingga mobil melaju hingga menabrak tembok.
Beruntung saat mobil melaju tidak ada pengunjung yang tertabrak.
Kini kasus telah diselesaikan secara kekeluargaan.
Manajemen pengelola sudah ada kesepakatan dan.
Jadi ketiga pihak sudah ada kesepakatan damai untuk lebih lanjutnya diselesaikan secara kekeluargaan.